Ini tentang anak-anak sebagai kejahatan bioterorisme, vaksin palsu dianggap mengancam kualitas tumbuh kembang anak.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia menyatakan kebijakan pemenuhan dan perlindungan hak anak saat ini masih belum optimal.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak harus bekerja secara simultan dengan berbagai lembaga agar hak dasar anak dapat terpenuhi.
Anak merupakan generasi penerus yang harus dilindungi dan dipenuhi hak-haknya.
Bukan hanya hak mendapatkan kasih sayang dari orang tua, tapi juga hak untuk hidup sehat.
Pemenuhan hak anak untuk hidup sehat dimulai sejak dalam kandungan, masa bayi, balita, hingga usia 18 tahun.
Sebenarnya kebutuhan dasar seorang anak itu paling tidak kita membaginya sebagai tiga.
Asih, asah, dan asuh.
Jadi asih ini apa? Kasih sayang.
Seorang anak tentunya membutuhkan rasa kasih sayang, rasa aman bagi dia untuk tumbuh dan berkembang.
Nah, itu dalam kata asih itu. Ya.
Kemudian asah, asah itu mengasah.
Bagaimana seorang anak itu mendapatkan asahan, stimulasi yang cukup, pendidikan yang cukup.
Sehingga kemampuannya terasah, kognitifnya akan berkembang.
Sehingga kemudian insya Allah dia akan menjadi generasi penerus yang baik.
Kemudian asuh. Asuh ini kebutuhan biologisnya terpenuhi.
Apa itu biologisnya yang terpenuhi?
Dia harus sehat.
Saat ini masih banyak anak yang belum bisa tumbuh dan berkembang dengan baik.
Kasus gizi buruk dan gizi tidak seimbang masih banyak terjadi di tanah air.
Belakangan, masyarakat juga dikejutkan dengan penemuan vaksin palsu.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak melalui Deputi Perlindungan Anak menyatakan.
Hal ini merupakan kejahatan serius karena mengancam kualitas tumbuh kembang anak.
Ya, jadi sesuai dengan undang-undang.
Perlindungan Anak nomor 23 tahun 2002.
Itu sebenarnya setelah disebutkan bahwa negara ini harus menjamin hak-hak untuk tumbuh berkembang anak.
Dan terlindungi dari diskriminasi maupun dari tindakan kekerasan.
Karena itulah kemudian menjadi tanggung jawab kita semua.
Jadi ini harus dikerjakan lintas sektor karena nggak mungkin dilaksanakan oleh satu kementerian saja.

Kepala Divisi Advokasi dan Sosialisasi.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia mengatakan,
Kebijakan perlindungan dan pemenuhan hak anak saat ini belum optimal.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak harus bekerja secara simultan dengan beberapa lembaga terkait.
Ini kita harus sama-sama berbenah diri.
Apa yang terjadi saat ini sebenarnya?
Apakah betul yang dilontarkan oleh masyarakat luar bahwa pemerintah kita memang telah melakukan suatu kelalaian?
Banyak sekali jeritan-jeritan dari, maaf, profesional dokter maupun profesional bidan maupun yang lainnya yang mengatakan bahwa kesalahan ini tidak murni dari kami.
Erlinda menambahkan data yang diperoleh KPAI terkait hak kesehatan anak masih belum banyak.
Ia berharap agar ke depannya hak dasar anak bisa terpenuhi dan terus dikawal oleh pemerintah. Arman Helmi,